Suasana.
Terjadi di ruang tunggu Puskesmas Turi saat beberapa orang menunggu nasib anggota keluarganya yang
Hingga saat ini masih belum diketahui keberadaannya. Tak lama kemudian, sebuah kantung jenazah berisi barang-barang milik korban.
Korban dibawa ke dalam puskesmas Kecamatan Turi oleh petugas. Sementara itu, dua siswi yang menjadi korban tragedi susur sungai.
Kemarin masih dirawat walau kondisinya berangsur sehat. Namun keduanya masih.
Trauma. Kedua siswi yang masih dirawat di Puskesmas.
Turi juga sempat dijenguk oleh Bupati Sleman, Sri Purnomo. Bupati Sleman.
Berjanji akan menanggung biaya pengobatan mereka dan akan.

Yang selamat mereka, kalau yang di rumah sakit tentu saja itu menjadi bagian dari tanggung jawab pemerintah Kabupaten Sleman. Kemudian kami di BPBD kami juga punya protap untuk orang yang sakit, kita masuk kita tanggung pengobatannya. Kemudian ada santunan yang kita sesuai dengan protap yang ada di Kabupaten Sleman. Ya, kami yang meninggal kita punya semacam untuk dana untuk duka, kami ada masing-masing orang 10 juta. Ini yang segera besok akan kami turunkan hari Senin pagi, sudah kita siapkan untuk kita berikan.
Hingga Sabtu pagi, korban yang luka maupun meninggal kebanyakan sudah dibawa pulang keluarganya.
Beberapa korban meninggal bahkan telah dimakamkan.